Pujiati, warga Banyumas, dikeluarkan tim kesehatan Puskesmas Banyumas.
Dari dalam sebuah ruangan seluas 2 x 2 meter.
Selasa siang setelah sebelumnya dikurung selama 20 tahun.
Menurut keluarga, 20 tahun silam Pujiati mengalami gangguan kejiwaan.
Sepulang dari perantauannya.
Mereka terpaksa menyekap Pujiati karena sering berjalan keluar rumah.
Dan mengamuk sehingga meresahkan warga.
Tim puskesmas yang dibantu polisi dan warga.
Masuk dan berusaha membujuk Pujiati untuk dibawa.
Karena menolak, ia terpaksa disuntik obat penenang.
Hanya kewajiban kita dari pelayan kesehatan adalah bagaimana.
Memberikan pasien ODGJ ini, orang dengan gangguan jiwa ini.
Pelayanan yang sesuai standar, yaitu pelayanan untuk obat-obatan jiwa di rumah sakit.
Dan setelah dari rumah sakit nanti kita tindak lanjuti ke panti rehab sosial.
Martani di Kroya, Kabupaten Cilacap selama kurang lebih 1 tahun di sana.
Tindakan ini merupakan bagian dari program.
Wilayah Banyumas terbebas dari pasung serta penyekapan.
Bagi warga yang memiliki gangguan jiwa.
Dalam penyekapan ini, tiga warga dilaporkan telah dibebaskan.
Dari pemasungan atau penyekapan.
Permasalahan orang-orang sakit jiwa di desa kami akan bekerja sama.
Tidak lagi ada orang-orang yang sakit di Pasung.
Sehingga kami berharap nanti bekerja sama dengan Dinas Kesehatan.
Untuk selalu berkoordinasi dan membawa yang warga kami yang kena.
Penyakit jiwa untuk segera diobati di rumah sakit jiwa khususnya Banyumas.
Selanjutnya, Pujiati dibawa ke Rumah Sakit Jiwa Banyumas.
Untuk mendapat perawatan medis hingga kondisi kejiwaannya membaik.
Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.